Tak banyak orang yang tergerak hatinya untuk merawat kucing disabilitas.
Rata-rata kucing yang mengalami cacat fisik dipandang sebelah mata.
Namun tidak bagi Bim Bim.
Sebagai pecinta kucing, kucing disabilitas juga layak mendapatkan pertolongan.
Di rumah Blendi inilah kucing-kucing yang cacat dirawat dengan penuh cinta kasih.
Rumah Blendi berdiri sejak Oktober lalu.
Nama Blendi diambil dari kucing buta yang Bim Bim temukan 2019 silam.
Di tempat ini, kucing disabilitas tinggal di rumah yang bersih dan nyaman, jauh dari kesan penampungan.
Pokoknya disabilitas lah, kategori disabilitas. Karena banyak sekali saya lihat terjadi kasus-kasus kekerasan.
Terus kalau dia di shelter harus ketemu dengan kucing-kucing normal.
Mungkin untuk mereka hidup berdampingan agak susah.
Jadi mereka butuh tempat sendiri.
Sumber pendanaan Rumah Blendi berasal dari donatur dan usaha yang dijalani Bim Bim.
Kali ini saya bertemu Yupin. Nak?
Kucing yang mengalami kebutaan namun terlihat sehat dan lincah.
Nah, Yupin ini hanya satu dari 74 ekor kucing disabilitas yang dirawat di Blindy.
Masih banyak kucing-kucing lain yang tidak beruntung.
Mulai dari kakinya.
Cacat akibat abusive manusia, mata yang buta, kemudian juga sakit yang ditelantarkan oleh para pemiliknya sebelumnya.
Jadi rumah Blindy ini seperti sebuah oase ataupun secercah kebahagiaan bagi kucing-kucing disabilitas yang mendapatkan kasih sayang dan tempat yang layak.
Selain sudah membangun 8 tempat penampungan bagi kucing jalanan, Bim Bim masih menyimpan asa untuk membangun klinik hewan subsidi.
Sehingga makin banyak kucing yang bisa berobat dengan biaya terjangkau.